Ramli. Sudah nih. Mana aja. Mana? Ini.
Kamu pintar, Ramli.
Maaf aku mengganggu.
Terus lakukan apa yang kamu mau sama aku.
Kau memang cantik, Intan.
Gak heran banyak laki yang suka sama kamu.
Kamu pikir aku suka dan rela melakukannya?
Aku nggak ngerti.
Kenapa aku begitu bodoh mengikuti apa yang dimaui
Laki-laki bejat itu.
Apa aku takut?
Atau aku sangat mencintainya.
Aku gak.
Tapi Mas Ramli adalah.
Suami yang paling bejat di dunia ini.
Kamu bilang Ramli suami kamu.
Semula aku berpikir Ramli itu mucikari.
Dan kamu anak buahnya.
Macam.
mas ramli adalah suamiku
mas ramli adalah suamiku
Ramli adalah suamiku.
saya pernah mencintai dia ketika dia menjualku

Lain.
Maka sejak itu pun.
Aku menganggapnya sebagai laki-laki yang membayarku.
Tapi demi Allah.
Aku gak pernah merelakan.
Mereka menyentuh
Buku.
Sekarang tunggu apa lagi?
Pertama kali kulihat kamu.
Aku ingin tidur bersamamu.
Melewati malam bersamamu.
Tapi kalau kenyataan seperti ini,
Aku nggak bisa ngebohongin diriku sendiri, Intan.
Di atas penderitaan kamu.
Mas Ramli itu bersyukur punya.
Istri macam kamu.
Seharusnya dia tinggal menjaga.
Dan menafkahi kamu, Intan.
Nggak gini caranya.
Gunakan uang ini seperlunya ya.
Sekarang kamu istirahat.
Tapi Mas, gimana kalau nanti sampai... Sudah.
Ramli nggak akan tahu.
Mas masih di sini.
Sekarang istirahat.
Berisik. Jangan.
kayaknya kamu sudah terkenal dengan dia
hai pilih nomor putih pak hai
pilih kehabisan susu
Tina, sini. Ini.
pina beli susu dulu ya ya udah
Mas, ada bonus buat Mas.
Baik banget loh. Kalau lu demen, lu boleh balik lagi sini, tapi ada syaratnya.
Bawa duit yang banyak biar lu nginepnya bisa lebih lama-lama.
Aku butuh biaya hidup seperti teman-temanku. HP gonta-ganti, mobil.
Bisa ganti kapan aja kalau mau. Hidup.
Aku butuh uang banyak.
Jadi menurutku hubungan kita putus sampai di sini.
Dan kita bebas melakukan apa pun yang akan kita perbuat.
Lagi pula menurut teman-temanku,
Aku miliki segalanya untuk mencari duit.
Tubuh ini sayang dong dan gak boleh disia-siakan.
Hanya untuk laki-laki yang tidak menghasilkan apa-apa seperti kamu.
Dua wanita ini sama-sama cantik.
Intan jadi pelacur karena dipaksa suaminya.
Sementara Linda, mantan pacar saya, jadi pelacur karena keinginannya.
Benar-benar nggak habis pikir.
Udah nih Pak Indra. Thank you, thank you. Oke.
Ada uang, ada kepuasan.
Oke, Pak Indra ya. Siap.
Hubungi kalau perlu, Pak ya. Oke. 24.

Oke, makasih, Pak Ramli.
Kamu pintar, Ramli.
Ayo, ayo.
katanya mau bayar di muka
Gumbalah. Oke. Oke, Romo.
sampai jumpa lagi ho
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Ah. Oke. Oke.
Dali ra ba?
Yuk.
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.